Aku harus melindungi Abi.
Nisa udah semarahin ini bahaya sekali.
Aku harus melakukan sesuatu.
Assalamualaikum, Bu Dewi.
Neneng, kamu udah mendapatkan kontrakannya, Neng?
Aku kan juga tantenya. Masa aku tahu dari rumah sakit?
Dewi, semoga operasinya berjalan lancar ya.
Kita sama-sama doa.
Kamu tuh ngapain sih datang ke sini?
Hah? Punya rencana jahat lagi?
Aku kan juga khawatir sama kondisi Abi, Ma.
Lagian sebelum Mama, aku udah banyak berkorban untuk Abi.
Iya kan, Dewi? Aku udah banyak bantu banget untuk Abi.
Masa aku nggak boleh ke sini sih?
Sebaiknya memang kamu tidak di sini, Nis.
Gak salah denger aku.
Dia berani usir aku.
Kenapa tiba-tiba sikap Dewi jadi seperti ini ya sama aku?
Ada tamu tak diundang di sini.
Udah berani kamu ya ngusir aku depan mama.
Siapa yang bantuin kamu dan Abi?
Bantu kamu bilang.
Bantu perlahan-lahan untuk menghabisi Abi.
Bantu perlahan-lahan untuk membuat aku dan Abi menderita.
Ngomong apa sih kamu?
Gak usah ngaco.
Jangan mentang-mentang karena sekarang mama ada di pihak kamu.
Terus kamu seenaknya.
Udah gede kepala.
Lupa siapa yang udah bantuin kamu?
Kamu mau bilang apa, Nis?
Tapi jangan kamu pikir aku nggak tahu apa yang kamu lakukan di belakang aku.
Jangan kamu pikir aku gak tahu apa rencana kamu.
Aku udah tahu sekarang semuanya, Riz.
Aku akan berdiri di depan Abi.
Aku akan melakukan apa pun untuk melindungi dia.
Kamu mau ngajak aku perang?
Balikin handphone gua.

Hahaha.
tidak ada yang bisa dihukum
Makin banyak lu.
Sekarang handphone lu ada di tangan.
Lo.
Bisa pergi dari sini dengan baik-baik.
Atau gue antar lo ke kamar mayat.
Ini kenapa sih nggak diangkat-angkat?
Dari tadi nggak ngelapor lagi.
Nisa di rumah sakit.
Urusan apa dia di sana?
Ini gak akan.
Dibandingkan kalau anak itu.
Ke rumahku.
Dan aku tidak akan pernah membiarkan siapa pun mengambil yang sudah menjadi milik aku.
Termasuk suamiku, Bobby.
Aku nggak main-main, Dewi.
Dengan sikap kamu hari ini ke aku.
Itu adalah bukti penyesalan kamu di awal.
Biar kamu tahu dengan siapa kamu berurusan, Dewi.
Jangan berani-berani kamu.
Membangunkan macan yang lagi tidur dan kelaparan.
Nisa udah semarah itu.
Aku harus melindungi Abi.
Nisa udah semarahin ini bahaya sekali.
Aku harus melakukan sesuatu.
Assalamualaikum, Bu Dewi.
Neneng, kamu udah mendapatkan kontrakannya, Neng?
Alhamdulillah, Bu Dewi.
Lumayan dah, tapi kagak gede-gede banget kayak kemarin sih.
Ini kagak jauh kontrakannya sama.
Jadi Neng bisa bantuin Bu Dewi jagain Abi.
Alhamdulillah, makasih Neng.
Makasih, makasih, Neng.
Jadi saya bisa secepatnya pindah ke sana.
Udah paham, Bu Dewi.
Lagian juga kan Bu Dewi butuh kontrakan.
Takut kan sama bos Chan kejam?
Tenang, Bu Dewi.
Perabotan Bu Dewi saya udah bawain.
Jadi ntar kalau Bu Dewi masuk.
Tinggal masuk aja.
Bosan kejam kagak bakalan tahu Bu Dewi.
Terima kasih, Neng.
Terima kasih sekali untuk semua kebaikan Neneng.
Boleh saya tahu alamatnya di mana, Ning?
Ya udah, alamatnya bentaran ya.
Ntar Neng sending.
Oke, Bu Dewi, kesayangan aku.
Abi itu anak yang luar biasa.
Benar-benar seorang pejuang.
Dia tetap tabah.
Sabar dan gak pernah putus asa.
Operasi transplantasi sumsum tulang Abi.
Kalau bukan dari usaha Bu Dewi.
Jadi saya juga berterima kasih pada Bu Dewi.
Dan usaha Bu Dewi untuk memastikan.
Kalau Abi itu akan sehat.
Sebentar lagi Abi bisa dipindahkan.
Kepada ruang rawat biasa.
Dan bisa dijenguk.
Saya permisi dulu.
Kamu lebay banget sih.
Terima kasih sama dia gak usah sampai segitu segitunya.
Itu emang udah kewajiban dokter.
Untuk nyembuhin pasien.
Operasi. Gimana sekarang rasanya? Makasih, Bu.
Udah bikin Abi jadi sembuh.
Panggilnya jangan Bu.
Kan waktu itu panggilnya udah nenek.
Dan saya emang pengen lihat kamu sembuh.
Masa sakit-sakitan terus?